Silaturahmi politik dua ketua umum partai dari koalisi berbeda, yakni Demokrat dari koalisi
Perubahan dan Golkar dari Koalisi Indonesia Bersatu berlangsung di kediaman mantan Presiden.
SBY di Cikeas, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Sabtu malam. Meski berbeda koalisi, kedua ketua umum
Partai ini mengaku akan saling membuka diri untuk sama-sama bergabung dalam satu koalisi.
Bersama menjelang pemilu dan Pilpres 2024 mendatang. Menurut mereka, ada banyak kesamaan.
Yang bisa menjadi alasan kedua partai kembali dalam satu koalisi. Terlebih Golkar pernah bersama
Demokrat di pemerintahan saat era Presiden SBY. Seperti Pak Airlangga juga dalam berbagai kesempatan.
Saya ikuti juga membuka diri untuk bergabungnya antar kekuatan politik, bergabungnya partai-partai.
Politik kami juga yang saat ini terus membangun kebersamaan dengan koalisi perubahan juga tentu.
Membuka diri karena ini negara besar, tidak.
Mungkin satu dua elemen saja yang berbuat dan berperan, kita Golkar dan Demokrat ingin berperan lebih.
Besar lagi, lebih baik lagi untuk negeri kita. Berasal dari koalisi yang sama atau berbeda, tetap.
Komunikasinya intens. Itulah yang ingin kita bangun, karena Indonesia ini adalah negara besar.
Dan tidak mungkin satu partai politik bisa menyelesaikan semua persoalan di negeri ini. Kita harus
Bersama-sama. Partai Golkar mempunyai filosofi yang sama dengan Partai Demokrat. Pada kesempatan ini,
Airlangga Hartarto juga sempat bertemu dengan Ketua Dewan Pembina Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Secara tertutup. Airlangga yang ditemani sejumlah petinggi DPP Golkar dijamu langsung oleh Ketua
Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono bersama Edi Baskoro Yudhoyono, Andi Mallarangeng, dan sejumlah petinggi.